Empat anak asal Kabupaten Tapanuli Selatan, Sumatera Utara ditemukan tewas di kolam pemancingan di Desa Tinjoman Lama, Kecamatan Hutaimbaru, Kota Padang Sidempuan.
Keempatnya ditemukan warga mengapung di permukaan air.
Keluarga Suwaidah Pohan di Desa Lubuk Raya, Kecamatan Angkola Barat, Tapanuli Selatan tidak dapat menahan tangis ketika melihat jasad kakak adik Nur Laila 9 tahun dan Hafizah 6 tahun terbujur kaku.
Keduanya ditemukan warga dalam kondisi mengapung bersama dua teman lain, Nova Sakinah 9 tahun dan Lamsia 7 tahun di kolam pemancingan di Desa Tinjoman Lama, Kecamatan Hutaimbaru, Padang Sidempuan pada Minggu siang lalu.
Berdasarkan olah TKP sementara, polisi menduga korban datang ke lokasi untuk mandi, tetapi karena tidak bisa berenang, akhirnya tenggelam.
Jenazah keempat korban dikebumikan di tempat pemakaman umum di Desa Lubuk Raya, Angkola Barat.
Setelah mandi mereka ya mungkin tidak ada yang bisa berenang karena anak-anak ini kan masih bawah umur.
Itu keluarga tidak ada di tempat ini karena suasana masih puasa pertama. Ya.